Saat ditemui setelah mengikuti sidang putusan gugatan SP3 percakapan mesum dengan tersangka Rizieq Shihab di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Selasa siang,
Kuasa hukum penggugat Febrianto Dunggio menyatakan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan mengabulkan gugatannya.
Dalam putusannya, hakim memerintahkan pihak tergugat, Polda Metro Jaya, melanjutkan penyelidikan kasus percakapan mesum Rizieq Shihab dan Firza Husein.
Pihak pemohon pun berharap Polda Metro Jaya dapat secara transparan mengusut kasus yang sempat menyita perhatian publik tersebut.
Putusannya yang pertama itu memerintahkan kepada termohon agar melanjutkan proses penyelidikan ataupun proses hukum dari yang pertama Saudara Firza Husein.
Yang kedua, saudara.
ARS. Ya, kalau kita sih meminta setelah dibacakan tadi putusan, ya secepatnya pihak kepolisian, khususnya Polda Metro Jaya, pihak kepolisian itu segera melaksanakan amar putusan yang dibacakan oleh majelis hakim.
Sementara itu, Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Yusri Yunus mengatakan, pihaknya masih menunggu surat putusan dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Selanjutnya, tindakan penyidik Subdit Siber Ditreskrimsus.
Polda Metro Jaya akan ditentukan setelah Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menyerahkan surat putusannya.
Ya, silakan saja, nanti kita akan menunggu nanti hasil petikannya dulu.
Ya, petikannya akan kita tunggu nanti.
Petikan putusannya seperti apa, nanti apa rencana lanjut ke depan nanti seperti apa kita sampaikan nanti.
Seperti diketahui, kasus chat mesum Rizik terjadi pada 2017.
Saat itu beredar percakapan antara Rizik dan Firza Husein.
Dalam hal ini Polda Metro Jaya telah menetapkan.
Keduanya sebagai tersangka atas kasus pornografi.
Budi Tanjung, Jakarta.